Siang, tim SAR gabungan kembali menemukan sejumlah barang serta serpihan diduga berasal
Dari helikopter P1103 Baharkam Polri yang hilang kontak di perairan Belitung Timur. Selain
Bangku tambahan helikopter dan serpihan, tim pun menemukan tas diduga milik penumpang helikopter.
Nahas ini. Berdasar temuan ini, tim SAR berencana mempersempit lokasi pencarian yang semula ke
Teluk Limau menjadi ke arah pesisir Manggar, Kabupaten Belitung Timur. Sebelumnya, tim SAR
Menemukan jenazah satu awak helikopter P1103 Baharkam Polri yang jatuh di perairan Belitung Timur.
Jenazah Bripda Anam ditemukan di Pantai Burung Mandi, Belitung Timur pada Senin pagi pukul
Lewat 58. Saat ditemukan, jenazah masih menggunakan baju dinas. Jenazah Bripda Anam sudah dievakuasi.
Di Rumah Sakit RSUD Belitung Timur. Kepolisian memastikan helikopter.
Jatuh akibat cuaca buruk.
Kita simpulkan sementara helikopter jatuh karena cuaca di perairan Manggar Belitung. Saat ini tim SAR.
Melakukan operasi pencarian.
Saya semalam itu jam 9 dapat kabar.
Saya hubungin ke mantan pimpinannya.
Dibenarkan berita itu ada.
Jadi lost contact itu dari mulai sekitar jam 11.
Lah siang hari Minggu itu.
Helikopter milik Badan Pemeliharaan Keamanan atau Baharkam Polri ini Selain melaporkan
Sebelumnya dilaporkan hilang kontak di perairan Belitung Timur.
Bangka Belitung pada Minggu siang.
Helikopter dengan nomor NBO 105 ini berangkat dari Pangkalan Bun, Fokus pencarian diarahkan di pineapple
Kalimantan Tengah menuju Tanjung Pandan, Bangka Belitung.
Helikopter membawa 4 orang kru.
Yakni AKP Arif Rahman, Bribtu Lasminto, Aibda Joko, dan Bribda Anak.
Sebelum hilang kontak pada pukul 13.
Helikopter sempat terpantau terbang dengan ketinggian 3.500 kaki.
Dalam kondisi hujan di jalur penerbangan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.